Akibat tunjangan hari raya tak kunjung dibayarkan, puluhan buruh pabrik pupuk organik mengamuk.
Para buruh marah karena pihak perusahaan tidak mau membayarkan THR sesuai ketentuan perundang-undangan.
Puluhan buruh pabrik pupuk organik WOM Mitra Petroganik ini.
Mendadak mogok kerja dan menggelar aksi menuntut THR dibayarkan pihak perusahaan.
Mereka makin emosi lantaran THR yang dijanjikan selain molor.
Juga besarnya lebih kecil dari satu kali gaji yang disyaratkan pemerintah.
Buruh pun langsung mengamuk dengan membuang sejumlah karung bahan pupuk organik ke pelataran pabrik.
Ya, ini masalah THR yang tidak sesuai.
Pekerja ini menuntut satu kali gaji.
Dari perusahaan cuma antara 400 sampai 500.
Itu sudah dikasih belum?
Aksi pekerja pabrik ini pun mereda setelah pihak kepolisian dan Kepala Dinas Tenaga Kerja Situbondo.
Akhirnya memediasi perwakilan pekerja bertemu dengan perwakilan manajemen pabrik.
Setelah terjadi dialog yang cukup alot.
Akhirnya didapati kesepakatan bahwa THR yang dibayarkan kepada pekerja sebesar Rp560.000 per orang.
Sebab pihak perusahaan mengaku kesulitan keuangan karena posisi pabrik sedang tidak ada penjualan pupuk.
Sementara, para pekerja akhirnya mau menerima keputusan tersebut dengan satu syarat.
Pihak manajemen mencabut ancaman pemecatan massal yang pernah dilontarkan oleh manajemen perusahaan.